Untuk surat panggilan ini.
Apa pun itu keadaannya.
Saya sudah memilih.
Untuk berdiri di samping Ibu Andin.
Saya pasti akan membantunya.
Kamu ngomong baik baik sama dia.
Jangan pakai emosi ya.
Insya Allah aja, Ma.
Ibu Andin tidak akan bisa menerima saya.
Sayang.
Ini Pak, ada polisi yang ingin bertemu dengan Bapak.
Ada keperluan apa?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Suruh mereka masuk.
Selamat siang, Pak Komar.
Selamat siang, Pak.
selamat siang pak
Siap, Pak.
selamat siang pak

ini saya rasa sepertinya penting sekali ya
Sepertinya penting sekali ya.
Bapak Said sama Bapak Bima mau meluangkan waktu untuk datang ke kantor saya.
Ada apa, Pak?
Ya, jadi begini, Pak.
Kedatangan kami ke sini bahwasanya akan menyampaikan ini.
Surat panggilan untuk Bapak.
Kami panggil sebagai saksi atas kejadian kecelakaan di Jalan Melati.

Kedatangan saya sama Randy ke sini ini.
Untuk mengutarakan niat kami.
Mau melamar Mbak Catherine.
Catherine.
Ya sebenarnya kalau boleh jujur, Tante, saya udah tahu dari Randy duluan. Tapi kalau dengar.
Langsung dari tante, saya sangat terima kasih karena merasa Randy, tante juga benar-benar.
Sayang sama Catherine. Terima kasih banget. Insya Allah nih ya Mas Angga, Mbak Mici, ini.
Mbak Catherine ini pilihan yang tepat buat Randy. Dan saya akan mendukung sepenuh hati. Ya, Ren?
Mudah-mudahan aja kalian berdua bisa jadi pasangan yang serasi. Hanya maut yang bisa memisahkan kalian. Amin.
Jadi begini Mas Angga, Mbak Mici, kalau bisa juga didiskusikan dulu sama Mbak Catherine.
Biar gimana gitu.
Nanti mungkin ada Mbak Catherine mau mengungkapkan sesuatu atau apa biar lebih enak yuk.
Nah, saya tahu nih, Catherine pasti bilang semangat oke. Jadi langsung, Tante.
Walaupun sekarang masih tertidur, tapi saya tahu Catherine pasti senang banget dilamar sama Randy.
Pasti dia mau ya, Tante.
Langsung aja udah.
Enggak, bener dong Tante Mayang, jangan buru-buru, pelan-pelan aja.
Ya kan semangat, semangat, semangat. Oke, langsung.
Oh iya, oke, didiskusikan lagi.
Iya, saya juga pengennya didiskusikan dulu.
Iya. Oke. Iya. Bisa didiskusikan dulu ya, Mbak Michi, Mas Angga. Iya.
Baik, Pak, terima kasih atas kerjasamanya.
Kalau begitu kami mau pamit dulu.
Baik, terima kasih.
Saya menjadi saksi.
Ya, memang saya saksi.
Mungkin bisa menjadi kekuatan agar Ibu Andin bisa memahami saya.
Dan mau menerima bantuan dari saya.
Dengan kesaksian saya ini.
Jadi kedatangan saya kemari ingin menanyakan masalah.
Kasus kecelakaan yang menimpa Ibu Andin Karisma Putri.
Apakah laporannya sudah masuk ke sini, Pak?
Sebentar saya cek dulu ya.
Betul sekali, Pak.
Laporan atas nama Ibu Andin Karisma Putri sudah masuk.
Dan sudah kami terima.
Dan kami sudah mendengarkan juga.
Laporan dari Bu Andin.
Ada apa ya?
Seorang Amar Mahendra.
Datang ke sini untuk menanyakan hal itu.
Apakah Bapak Amar ini mewakili Ibu Andin?
Saya akan membackup Ibu Andin.
Tapi yang perlu Bapak tahu,
Saya ini adalah saksi di TKP, Pak.
Bapak ada di tempat kecelakaan tersebut?
Yang membantu untuk memanggilkan ambulan.
Membantu para korban untuk dibawa ke rumah sakit.
Saya tahu kronologisnya seperti apa, Pak.
Jadi Bapak Amar bisa kita panggil.
Tentu, Pak, dengan senang hati.
Baik, terima kasih Pak Amar.
Saya sudah lapor duluan.
Setelah Ibu Andin.
Dilaporkan sama Ibu Elsa.
Jadi kan saya dipanggil juga nih.
Untuk surat panggilan ini.
Apa pun itu keadaannya.
Saya sudah memilih.
Untuk berdiri di samping Ibu Andin.
saya pasti akan membantunya
Saya pasti akan membantunya.
saya pasti akan membantunya
saya pasti akan membantunya
Mama minta sama kamu.
Jangan pakai emosi ya.
Insya Allah aja, Ma.
Aku nggak tahu buntutnya akan seperti apa.
Tapi kalau mama perhatiin baik-baik.
Aku masih ngerasa banget ada sesuatu yang disembunyikan sama Elsa.
Dan aku nggak tahu apa apa itu.
Telepon ya? Biasa bukan? Andin. Oh, Andin.

waalaikum salam din
Bentar, bentar. Ada apa ini? Kamu
Telepon kok tiba-tiba marah-marah.
Akhir-akhir ini saya sudah mengizinkan kamu untuk dekat sama Rena.
Dan sekarang kamu mulai bertingkah lagi.
Ya.
Bertingkah apa ini maksudnya?
Udah deh, aku tahu semuanya dari Elsa.
Kamu mulai lagi kan tuntutan hak asuh Reina?
Elsa bilang begitu ke kamu?
Sudah ya, nggak usah pura-pura nggak.
Mulai sekarang, tolong jaga jarak sama Rena.
Bentar, bentar, Din. Aku jelasin dulu.
Maunya apa sih sebenarnya?
Sekarang hubungan aku dengan Andin rusak lagi.
Tadi Andin bilang apa ke kamu?
Mudah-mudahan sih Catherine bisa cepat pulih.
Bisa berdiri, berjalan lagi.
Dan kalau ke mana-mana kan bisa diantar sama lo.
Kamu mau ke mana pun pasti saya antar, Kat.
Dan jangan khawatir, bro.
Saya akan menjadi kaki buat Catherine.
Jadi saya akan antar ke mana pun Catherine mau.
Wah, terima kasih.
Nah, ini udah ciri-ciri pasangan sejati nih.
Ya kan, kepala jadi satu, tangan jadi satu, kaki jadi satu semuanya.
Pak Randy selalu perhatian kepada Bu Catherine.
Kalian semalam nginep di sini ya?
Yaudah, mendingan kita gantian aja.
Ya biar Bro Angga bisa istirahat di rumah.
Yang repot-repot nggak usah, nggak apa-apa.
Kan adik gue juga.
Gue juga pengen ngejagain.
Sebelum besok saya masuk kantor lagi.
Jadi hari ini saya udah minta izin juga untuk full jagain Catherine.
Bener tuh kata Randy.
Mendingan kita pulang aja ya.
Biar kamu istirahat di rumah.
Terus cepet sembuh.
Kalau misalkan kamu nggak istirahat di rumah, kapan mau sembuhnya?
Kalau sampai nggak pulang nih, nanti kalau marah-marah kan jadinya.
ya.